Lebih dari 70 kendaraan besar terjaring operasi penertiban di gerbang tol Kapuk Penjaringan, Jakarta Utara.
Operasi ini dilakukan untuk mengurangi potensi kecelakaan di jalan tol yang disebabkan oleh truk yang memiliki beban melewati kapasitas.
PT Jasa Marga bekerja sama dengan Polda Metro Jaya dan Dinas Perhubungan DKI Jakarta kembali menggelar operasi penertiban kendaraan besar.
Sasarannya adalah kendaraan besar dengan muatan melebihi kapasitas.
Operasi ini rutin dilakukan 6 bulan sekali guna mencegah kecelakaan di jalan tol.
Salah satu penyebab kecelakaan di jalan tol adalah hambatan lalu lintas akibat kendaraan besar yang berjalan lambat karena kelebihan beban.
Tujuan kita adalah untuk tindakan preventif pencegah kecelakaan.
Karena salah satu penyebab kecelakaan adalah kendaraan yang overload, kendaraan yang tidak tertib muatan.
Sehingga perlu sekali kita ada tindakan.
Akan tegas bagi mereka yang tidak tertib muatan dan overload.
Selain menimbang muatan, petugas Dinas Perhubungan juga mengecek kondisi kendaraan.
Dari 70 kendaraan besar yang terjaring operasi, lebih dari setengahnya diberi peringatan karena terbukti menggunakan ban yang sudah tidak layak.
Pada hari pertama pelaksanaan operasi, pihak kepolisian memastikan terdapat 14 kendaraan yang terbukti melanggar undang-undang lalu lintas.
Empat di antaranya diminta tidak beroperasi.
Undang-undang yang dilanggar adalah Undang-Undang Lalu Lintas Nomor 22 Tahun 2009.
Pasalnya pasal 307 terkait dengan pelanggaran muatan dan dimensi.
Kemudian untuk hukumannya adalah 2 bulan kurungan dan atau Rp500.000 denda seperti itu.
Operasi ini akan
Dilaksanakan selama 3 hari mulai 22 hingga 24 Agustus 2016.
Nadia Laras, Jakarta.